Terima kasih Anda masih bersama kami.
Mahkamah Agung menolak peninjauan kembali atau PK yang diajukan Baiq Nuril Maknun.
Atas penolakan itu, guru sekolah menengah atas di Mataram NTB tetap harus menjalani pidana 6 bulan dan denda 500 juta rupiah.
Koalisi Masyarakat Sipil Save Ibu Nuril meminta Presiden Jokowi mengeluarkan amnesti.
Penolakan Mahkamah Agung atas peninjauan kembali yang diajukan terpidana Baiq Nuril Maknun.
Mantan tenaga honorer SMA Negeri 7 Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Pada kasus penyebaran konten bermuatan asusila menimbulkan kecaman.
Nuril sebagai korban kekerasan seksual justru menjadi korban penerapan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Atas penolakan ini, beberapa lembaga hukum mendesak Presiden Jokowi mengeluarkan amnesti.
Koalisi Masyarakat Sipil Save Ibu Nuril menilai negara seharusnya melindungi korban kekerasan seksual.
Dengan ditolaknya permohonan PK ini menguatkan putusan Mahkamah Agung di tingkat kasasi.
Sebagaimana kita tahu, putusan Mahkamah Agung di tingkat kasasi ini banyak sekali mendapatkan kritik dari masyarakat.
Bukan hanya karena memidanakan korban, tapi sebenarnya yang lebih jauh dari itu adalah kesalahan penerapan hukum sebenarnya di tingkat kasasi.
Dalam hal ini.
Kami akan menagih ke DPR dan ke KSP untuk yang sebelumnya kita.
Minta kalau misalkan DPR itu kan mereka berjanji untuk mengeksaminasi gitu ya.
Dan KSP dan Presiden kan sebelumnya berjanji untuk grasi, tapi yang kita minta adalah amnesti.
Tentu langkah-langkah itu kita akan sedang komunikasikan secara intensif.
Semoga sebelum adanya eksekusi, pertemuan-pertemuan ini sudah dilaksanakan.
Dan saat ini kita lagi menjalin komunikasi yang intensif dengan beberapa lembaga tersebut.